Virus rabies merenggut nyawa Gina Angela Kabau di Kabupaten Timor Tengah Selatan, Nusa Tenggara Timur.
Warga desa Kualin, Kecamatan Kualin itu diduga digigit anjing rabies pada tanggal 14 April 2020.
Dan menghembuskan napas terakhir pada Minggu 11 Juni.
Gina Angela Kebau merupakan korban meninggal kedua akibat rabies.
Lalu sejauh mana penanganan wabah rabies di Nusa Tenggara Timur, khususnya di Kabupaten Timor Tengah Selatan?
Untuk membahasnya kami sudah tergabung dengan Adi Talo, Jubir Satgas Penanganan Rabies Kabupaten Timur Tengah Selatan.
Selamat pagi, Pak Adi.
Ya Pak Adi, untuk saat ini pertanyaan pertama, bagaimana kondisi terkait dengan wabah penyakit rabies di sana, Pak?
Memang masih KLB sejak 30 Mei atau bagaimana kondisinya saat ini?
Ya, jadi dapat kami sampaikan bahwa KLB rabies sudah ditetapkan sejak tanggal 30 Mei.
2023 sampai dengan 13 Juni 2023, dan hari ini tanggal 4 diperpanjang lagi selama 14 hari ke depan.
Namun demikian, dengan peningkatan kasus rabies yang ada di Kabupaten Timor Tengah Selatan yang dari hari ke hari.
Bahkan dari bulan Mei sampai dengan saat ini menunjukkan tingkat gigitan anjing yang meninggi dan cukup signifikan.
Maka pernyataan KLB ini akan kami teruskan.
Untuk saat ini total ada berapa warga, Pak Adi, yang terkena gigitan?
Ya, sampai dengan posisi tanggal 13 jam 18.00 bahwa laporan dari masyarakat yang terkena gigitan sudah sebanyak 307 kasus.
Dari sebelumnya tanggal 12 sebanyak 270 kasus.
Artinya ada penambahan 37 kasus dalam sehari waktu kemarin.
Berarti ini grafiknya terus naik ya, Pak Adi ya. Lalu langkah apa saja nih yang akan dilakukan guna untuk menghadapi wabah rabies ini?
Ya, baik. Langkah-langkah yang diambil oleh pemerintah daerah yang pertama memang sudah dilakukan pernyataan KLB rabies.
Dan yang kedua, kita membentuk posko atau rabies center untuk mendapat laporan-laporan masyarakat.
Yang ketiga bahwa ada.
Instruksi kepala daerah berupa instruksi Bupati Timor Tengah Selatan terkait dengan upaya-upaya pencegahan maupun penanganan HPR maupun manusia atau orang-orang yang terkena gigitan anjing.
Yang keempat adalah kita melakukan komunikasi, informasi dan edukasi kepada masyarakat bagaimana masyarakat bisa lebih peduli atau waspada terhadap mewabahnya atau merajalelanya gigitan anjing.

Karena kalau kita lihat dari data sampai dengan posisi tanggal 13, kasus gigitan anjing ini sudah sampai kepada 25 kecamatan dari 32 kecamatan yang ada di wilayah Kabupaten Timor Tengah Selatan.
Pak Adi, ini bagaimana sih cara untuk mendeteksi anjing yang sudah terkena virus rabies? Apakah nantinya dipilih-pilih begitu?
Ya, untuk.
Yang terkena revia.
Tentunya ciri-ciri khasnya sudah ada.
Misalkan dia takut dengan cahaya.
Dia takut dengan angin.
Dia sedikit liar.
Menjepit ke bawah.
Dua kaki belakangnya.
Itu kita lakukan edukasi-edukasi.
Atau literasi kepada.
Sampai dengan hari ini memang.
Belum banyak masyarakat Kabupaten Timor Tengah Selatan.
Yang sadar bahwa memang ini.
Kalau kita bilang virus yang harus.
Kita antisipasi karena.
Secara selektif dalam waktu-waktu.
Yang akan datang jika.
Dalam kondisi kita melihat dalam.
Minggu-minggu terakhir ini akan mengalami.
Tren peningkatan yang signifikan.
Begitu, Mbak. Iya, baik Pak Adi.
Untuk anjing yang kemudian.
Bisa kita informasikan.
Kita beritakan juga sering kali ditangkap.
Oleh warga dan lain-lain, atau mungkin.
Yang sudah menggigit warga, apakah
Ini anjing peliharaan atau memang anjing liar.
Mungkin sekali ya terkena.
Dari laporan yang masuk.
Atau kasus yang didapati itu.
Memang dari 300.
Sebagian besar itu.
Ada pemiliknya. Namun.
Lebih itu.
Tidak diketahui pemiliknya. Artinya dia menggigit.
Terus dia menghilang. Jadi kita tidak bisa.
Mengetahui atau kita bisa mengambil.
Sampel dari anjing tersebut.
Apakah anjing itu memang terkena.
Rabies atau tidak. Tapi.
Indikasi terkait dengan tiga anak yang
Gigitan anjing dan.
Akhirnya dinyatakan meninggal dunia.
Terakhir yang kemarin DM.
Memang gejalanya adalah.
Suspek rabies begitu, Mbak. Oke.
Pak Adi, kalau
Misalnya, berarti kan tadi.
Dari Pak Adi menjelaskan kepada
Kami bahwa ada sebagian yang memang.
Anjing yang dipelihara.
Tapi juga ada yang liar.
Nah, kalau misalnya anjing yang dipelihara.
Dan juga terkena rabies.
Apakah ini pemiliknya?
Tidak memvaksinasi anjing.
Peliharaannya tersebut, Pak?
Sebelum kasus merebaknya.
Pada HPR ini.
Rata-rata di Kabupaten Timor Tengah Selatan.
Ini tidak banyak masyarakat atau.
Mau dibilang 90%.
Pemilik anjing ini tidak melaksanakan.
Anjing, sehingga mereka.
Di sini biasanya kan anjingnya bukan.
Anjing ras, anjing kampung, sehingga.
Biasanya hidup secara natural.
Saja begitu. Nah, ketika
Kasus ini merebak baru.
Langkah-langkah strategis lewat dinas teknis.
Yaitu Dinas Peternakan.
Kami sudah melakukan.
Ekor anjing sampai.
Dengan posisi tanggal 13 kemarin.
Dan kera satu ekor. Jadi total.
Hari tanggal 13 adalah 2.800.
HPR yang sudah divaksin rabies begitu.
Ya, baik. Pertanyaan terakhir.
Pak Adi, karena kita tahu bersama semua
Sedang paralel melakukan antisipasi.
Dan juga deteksi terhadap anjing yang terkena virus.
Lalu apa yang harus dilakukan oleh warga?
Pada saat kemungkinan.
Digigit oleh anjing itu terjadi, Pak?
Ya, yang pertama bahwa.
Sendiri itu kan cukup lama, tapi.
Kalau kita lihat dari gejala, begitu dia.
Mengalami atau mendapat.
Gigitan anjing yang pertama.
Adalah dia melakukan upaya.
Pembersihan dengan menggunakan sabun.
Baik sabun deterjen.
Atau sabun apa pun pada air.
Yang mengalir selama kurang lebih.
Menit untuk menghindari.
Apabila gigitan itu memang terkena.
Dari anjing yang membawa rabies.
Yang kedua, bahwa setelah dia
Membilas secara bersih, dia harus.
Segera melaporkan ke puskesmas terdekat.
Sehingga mendapat penanganan medis.
Lebih lanjut. Sedangkan untuk
Khusus anjingnya itu bisa.
Diikat atau dikandangkan jika.
Itu memiliki pemiliknya sehingga.
Kita melihat apakah anjing itu pembawa rabies.
Karena kalau jika dia membawa.
Pembawa rabies, maka dalam 14
Hari atau.
Hari anjing itu akan dengan.
Sendirinya mati. Tapi kalau
Dia sehat berarti anjing itu memang.
Bukan bergejala rabies. Maka dalam data
Gigitan yang memang bergejala khas rabies.
Maupun tidak bergejala.
Baik, terima kasih Pak Adi Talo.
Jubir Satgas Penanganan Rabies Kabupaten.
Timor Tengah Selatan yang sudah.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Today. Terima kasih. Terima kasih.